Putu Arimbawa akhirnya diamankan petugas Polrestabes Surabaya.
Setelah video yang memperlihatkan ulah mengolok-olok pengunjung mal.
Yang menggunakan masker menjadi viral di media sosial.
Karena tidak ada unsur pidana,
Pria 28 tahun ini hanya dikenai sanksi membayar denda Rp150.000.
Dan diserahkan ke Satgas COVID-19 pemerintah Kota Surabaya.
Sebagai sanksi tambahan,
Putu Arimbawa diharuskan melakukan kerja sosial.
Selama 1 x 24 jam di Liponsos, Surabaya.
Pemerintah Kota Surabaya juga menjadikan Putu duta protokol kesehatan.
Ya, terima kasih untuk pemerintah Kota Surabaya.
Karena sudah mempercayakan saya.
Dan menjadikan saya duta itu.
Saya akan berusaha untuk mengedukasi masyarakat Indonesia.
Khususnya di kota Surabaya.
Untuk tetap menjalankan protokol kesehatan.
Sampai pandemi ini selesai.